Aku tidak mungkin bisa mengalahkannya.
Ilmu kanuragannya lebih tinggi dariku.
Aku harus mencari cara lain untuk bisa membuatnya kalah.
Lihat saja apa yang akan aku lakukan.

Auranya sangat menakjubkan.
Ini bukan pusaka sembarangan.
Senjata pamungkas.
Ini tombak apa?
Belum tahu kan?
Tombak Badai Selatan.
Rasain kamu Kian Santang.
Ya.
Aku
Oh, Siliwangi.
Bebaskan putraku.
Berani-beraninya kalian akan melukai putraku.
Kalian akan aku hukum seberat-berat.
Silakan apa yang kamu perbuat.
Sebelum aku melepaskan dia.
Siapa kau sebenarnya? Aku adalah.

Rasa cinta ini kepadamu. Apa kau tega membunuhku? Aku tahu, di dalam hati kau masih menyimpan cinta yang besar untukku.
Tapi kalau kau memang mau membunuhku, silakan Surakerta.

Ada apa, Kakanda?
Sepertinya ada yang Kakanda pikirkan.
Tidak ada apa-apa.
Kanda baik-baik saja.
Lalu kenapa Dinda berada di sini?
Tiba-tiba saja terfikirkan tentang putra kita Kian Santang.
Dinda merasakan telah terjadi sesuatu padanya, Kakanda.
Jadi Dinda Subanglarang.
Merasakan seperti apa yang aku rasakan.
Apakah berarti putraku Kian Santang benar-benar berada dalam bahaya?
Namun tidak mungkin.
Aku memberitahu firasatku ini kepada Dinda Subanglarang.
Aku tidak ingin Dinda Subang Larang menjadi cemas.